Kita awali berita dari Gresik.
Aksi demo menolak pembangunan gedung Islamic Center di alun-alun Kota Gresik kembali ricuh.
Ratusan massa mengamuk dan menjebol pintu gerbang kantor Pemkab Gresik karena kecewa aspirasinya tidak ditanggapi.
Satu orang terluka dalam aksi unjuk rasa ini.
Pintu gerbang kantor Bupati Gresik ini langsung jebol setelah ratusan masa pendemo mendesak masuk ke dalam halaman kantor Bupati.
Akibatnya seorang Satpol PP mengalami luka serius di kaki karena tertimpa pagar.
Masa kembali terlibat saling dorong dengan polisi saat berusaha masuk ke dalam kantor karena bupati dan wakilnya tidak bisa ditemui.
Dalam kericuhan ini polisi mengamankan 7 orang yang dianggap sebagai provokator.
Aksi jebol pagar ini terpaksa dilakukan karena Bupati Sambari Halim dan wakil bupatinya dinilai sudah membohongi rakyat.
Keduanya dianggap gagal mendesain ulang alun-alun Gresik sesuai keinginan pendemo.
Kita terpaksa ingin masuk karena ini desakan kita bahwa penataan PKL di Noto Prayitno.
Dan menghentikan bangunan itu karena Sambari Kosim pada waktu rapat koordinasi sudah mengingkari janji.
Aksi pendemo ini merupakan buntut penolakan warga yang peduli cagar budaya terhadap rencana pembangunan gedung Islamic Center.
Yang menelan anggaran hingga 19 miliar rupiah di kawasan alun-alun Gresik.
Mereka menuntut lokasi pembangunan Islamic Center tetap dipertahankan.